Amin Rais tidak akan melakukan klarifikasi jika tidak bertemu langsung dengan pimpinan KPK.
Amin bahkan mengutus alumnus 212 untuk melakukan negosiasi di gedung KPK hari ini.
Mantan Ketua MPR Amin Rais menunggu kepastian pimpinan KPK untuk menerima kedatangannya.
Jika bukan pimpinan KPK, maka Amin Rais mengurungkan rencananya.
Untuk melakukan klarifikasi terkait terseratnya nama pendiri PAN ini dalam kasus dana alkes di Kementerian Kesehatan.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Dewan Presidium 212, Ansufri Sambo.
Sambo mengatakan Amin menghubunginya kemarin meminta perwakilan dari alumnus 212 untuk bernegosiasi dengan KPK.
Negosiasi bertujuan agar Amin dan pimpinan KPK bertemu secara langsung membahas klarifikasi nama Amin.
Yang disebut menerima aliran dana sebesar Rp600 juta.
Jadi begini, Pak Amin tuh ngutus kita dulu nanya ke dalam nih.
Bersedia nggak antum kalian menerima kita? Gitu. Jadi yang diutus itu 4.
Dari presidium saya, terus anak beliau Mas Hanafi, terus Mas Derajat Wibowo.
Satu lagi Mas Daula, Bang Daulay yang dari PP dulu.
Jadi kita di, jadi ya enggak di permintaan Pak Amin tadi kita baru ketemu Pak Amin.
Kita nanti masuk ke dalam, kita sampaikan surat, nanti kita tanya.
Nah, kalau kita Pak Amin mau datang gimana, siap nerima nggak gitu kan?